Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 18 dan 19 April 20.
Memutuskan untuk mempertahankan BI 7 Day Reverse Repo Rate sebesar
Suku bunga deposit facility tetap sebesar dua.
Dan suku bunga lending facility tetap sebesar
Keputusan ini sejalan dengan perlunya menjaga stabilitas nilai tukar dan terkendalinya inflasi.
Serta upaya untuk mendorong pertumbuhan ekonomi.
Di tengah tekanan eksternal yang meningkat terkait dengan ketegangan geopolitik Rusia dan Ukraina.
Serta percepatan normalisasi kebijakan moneter di negara-negara maju, khususnya Amerika Serikat.
Bank Indonesia juga terus mengoptimalkan strategi bauran kebijakan untuk menjaga stabilitas.
Dan mendukung pemulihan ekonomi lebih lanjut melalui berbagai langkah sebagai berikut.
Pertama, memperkuat kebijakan nilai tukar rupiah.
Untuk menjaga stabilitas nilai tukar yang sejalan dengan mekanisme pasar.
Dan fundamental ekonomi. Kedua, melanjutkan implementasi kebijakan makroprudensial akomodatif.
Untuk mendorong kredit dan pembiayaan perbankan ke dunia usaha dengan mempertahankan rasio.
Countercyclical capital buffer tetap sebesar 0%. Rasio intermediasi makroprudensial (RIM).
pada kisaran 84 sampai 94%. Rasio penyangga likuiditas makroprudensial PLM tetap sebesar
6% dengan fleksibilitas repo sebesar 6% dan rasio PLM penyangga likuiditas.
Makroprudensial syariah tetap sebesar 4,5% dengan fleksibilitas repo sebesar 4,5%.
Transparansi suku bunga dasar kredit SBDK dengan pendalaman asesmen pada perkembangan sumber.
Pendapatan operasional perbankan. Keempat, memastikan kecukupan kebutuhan uang, distribusi.
Uang dan layanan kas, serta kesiapan penyelenggaraan BI Fast selama periode bulan.
Ramadan serta Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah. Kelima,
Meningkatkan batas nilai yang dapat disimpan pada uang elektronik register dari semula 10 juta.
Rupiah menjadi 20 juta rupiah. Dan batas nilai transaksi bulanan dari semula 20 juta per bulan.
Menjadi 40 juta rupiah per bulan, berlaku efektif sejak tanggal 1 Juli.
Kelima, memperkuat kebijakan internasional dengan memperluas kerjasama dengan bank sentral dan
Otoritas negara mitra lainnya, fasilitasi penyelenggaraan promosi investasi dan perdagangan.
Di sektor prioritas bekerjasama dengan instansi terkait serta bersama Kementerian Keuangan.
Mensukseskan 6 agenda prioritas di Finance Track jalur keuangan Presidensi Indonesia pada G20.
Tahun 2022. Bank Indonesia terus memperkuat sinergi kebijakan dengan pemerintah dan Komite.
Stabilitas sistem keuangan dalam rangka mengendalikan inflasi, menjaga stabilitas moneter dan sistem.
Keuangan, serta meningkatkan kredit pembiayaan kepada dunia usaha pada sektor-sektor prioritas.
Untuk mendorong pertumbuhan ekonomi, ekspor.
Serta inklusi ekonomi dan keuangan.
Pemulihan ekonomi global diperkirakan terus berlanjut, meski lebih rendah dari proyeksi.
Sebelumnya, disertai ketidakpastian pasar keuangan global yang masih tinggi. Berlanjutnya ketegangan.
Berdampak pada pelemahan transaksi perdagangan, kenaikan harga komoditas, dan ketidakpastian pasar.
Keuangan global di tengah penyebaran COVID-19 yang menurun. Dengan perkembangan tersebut,
Bank Indonesia merevisi perakiraan pertumbuhan ekonomi global pada tahun 2022 menjadi 3,5.
Persen dari sebelumnya sebesar 4,4%. Volume perdagangan dunia juga diperkirakan.
Lebih rendah, sejalan dengan perlambatan ekonomi global dan gangguan rantai pasokan yang masih.
Berlangsung. Di dalam negeri, perbaikan ekonomi domestik diperkirakan tetap berlangsung seiring.
Dengan meningkatnya mobilitas masyarakat. Hingga triwulan 1 2022, perbaikan ekonomi terus berlanjut didukung.
Oleh peningkatan konsumsi, investasi non bangunan, dan kinerja ekspor sejalan dengan mobilitas penduduk.
Dan aktivitas ekonomi yang membaik. Sejumlah indikator dini pada Maret 2022 seperti penjualan eceran.
Ekspektasi konsumen dan Purchasing Manager Index (PMI) manufaktur mengindikasikan terus berlangsungnya.
Pemulihan ekonomi domestik. Dengan perkembangan tersebut, untuk keseluruhan tahun 2022.
Bank Indonesia memperkirakan pertumbuhan ekonomi akan mencapai 4,5 sampai 5,3.
Sedikit lebih rendah dari perkiraan sebelumnya, yaitu sebesar 4,7 sampai 5,5%.
Di sisi eksternal, neraca pembayaran Indonesia diperkirakan tetap baik.
Sehingga mendukung ketahanan eksternal. Defisit transaksi berjalan pada triwulan 1 2022 diperkirakan.
Tetap rendah, didukung oleh surplus neraca perdagangan sebesar 9,3 miliar dolar Amerika.
Serikat. Perkembangan ini didukung oleh tingginya surplus neraca perdagangan non migas, terutama.
Sejalan dengan tingginya nilai ekspor karena harga komoditas global seperti batubara.
Besi dan baja, serta biji logam di tengah meningkatnya defisit neraca perdagangan migas.
Sementara itu, aliran modal asing dalam bentuk investasi portofolio yang sempat tertahan pada.
Triwulan 1 2022 dengan net outflow sebesar 1,8 miliar dolar Amerika Serikat kembali mencatat.
Net inflow pada awal triwulan 2 2022, yaitu sebesar 0,8 miliar dolar Amerika Serikat. Data hingga 4.
April 2022. Posisi cadangan devisa Indonesia pada akhir Maret 2022 tercatat sebesar
Miliar dolar Amerika Serikat, setara dengan pembiayaan 7,2 bulan impor.
Atau 7 bulan impor dan pembayaran utang luar negeri pemerintah. Tingkat cadangan devisa ini.
Berada di atas standar kecukupan internasional sekitar 3 bulan impor. Stabilitas nilai tukar.
Rupiah tetap terjaga di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang masih berlangsung.
Nilai tukar rupiah bergerak stabil selama bulan April 2022 ditopang oleh berlanjutnya.
Pasokan falas domestik, aliran masuk modal asing, dan persepsi positif terhadap prospek.
Perekonomian domestik di tengah ketidakpastian pasar keuangan global yang masih berlangsung.
Dengan perkembangan tersebut, nilai tukar rupiah pada tahun ini sampai dengan 18 April 2022.
Tercatat depresiasi sekitar 0,70% dibandingkan dengan level akhir tahun 20.
Depresiasi ini relatif lebih rendah dibandingkan dengan depresiasi dari mata uang sejumlah negara.
Berkembang lainnya seperti Thailand 0,77%, Malaysia 2,1%, dan Filipina 2,45%.
Inflasi terkendali dan mendukung stabilitas perekonomian. Indeks harga konsumen (IHK) pada
Maret 2022 tercatat inflasi sebesar 0,66% month to month. Secara tahunan, inflasi IHK Maret 2022.
Tercatat 2,64% year on year lebih tinggi.
Dibandingkan dengan inflasi bulan sebelumnya yang sebesar 2,06% year on year. Inflasi.
Pada tahun 2022 diperkirakan akan tetap terkendali dalam sasaran 3% plus minus 1%.
Sejalan dengan masih memadainya sisi penawaran dalam merespon kenaikan sisi permintaan. Tetap.
Terkendalinya ekspektasi inflasi, serta stabilitas nilai tukar rupiah dan respon.
Kebijakan yang ditempuh Bank Indonesia beserta pemerintah. Bank Indonesia akan terus mewaspadai sejumlah.
Risiko inflasi, terutama dampak kenaikan harga energi dan pangan global terhadap perkembangan.
Harga-harga di dalam negeri. Koordinasi dengan pemerintah tersebut juga diperkuat untuk menjaga.
Stabilitas harga selama bulan Ramadan dan hari.
Giro wajib minimum rupiah secara bertahap sejalan dengan kemampuan perbankan dalam mengelola.
Kecukupan likuiditas. Penyesuaian secara bertahap GWM rupiah.
Pemberian insentif GWM sejak 1 Maret 2022 tidak mengurangi kemampuan perbankan dalam penyaluran.
Kredit maupun pembiayaan kepada dunia usaha dan partisipasi dalam pembelian SBN untuk pembiayaan.
APBN. Pada Maret 2022, rasio alat likuid terhadap dana pihak ketiga AL per DPK tercatat tinggi, yaitu.
Mencapai 32,1%. Meskipun lebih rendah dibandingkan dengan rasio AL per DPK pada
Bulan sebelumnya yang tercatat 32,7%. Sementara itu, dana pihak ketiga juga tumbuh.
sebesar 9,9% year on year. Sementara itu, dalam rangka koordinasi fiskal moneter, sebagaimana
Tertuang dalam keputusan bersama Menteri Keuangan dan Gubernur Bank Indonesia yang berlaku hingga.
31 Desember 2022, Bank Indonesia melanjutkan pembelian SBN di pasar perdana untuk pendanaan.
APBN 2022 dalam rangka program pemulihan ekonomi nasional sebesar Rp17,8 triliun. Data hingga 4.
Suku bunga perbankan masih menurun.
Kendati lebih terbatas, didukung oleh suku bunga kebijakan moneter yang tetap rendah.
Dan terjaganya likuiditas perbankan.
Di pasar uang, suku bunga Indonesia pada Maret 2022 bergerak stabil sebesar 2,79% dibandingkan dengan Maret 20.
Di pasar dana, suku bunga deposito satu bulan di perbankan turun sebesar 91 basis point sejak Maret 2021 menjadi 2,85% pada Maret 2022.
Suku bunga kredit baru lebih rendah 17 basis point year on year pada periode yang sama.
Sejalan dengan penurunan suku bunga dasar kredit dan perbaikan persepsi risiko perbankan di tengah berlanjutnya pemulihan aktivitas ekonomi.
Ketahanan sistem keuangan tetap terjaga.
Terus menunjukkan perbaikan secara bertahap.
Rasio kecukupan modal, capital adequacy ratio, perbankan pada bulan Februari 2022 tetap tinggi.
Dan rasio kredit bermasalah non performing loan (NPL) tetap terjaga.
Yaitu 3,08% secara bruto.
Dan 0,87% secara neto.
Intermediasi perbankan pada Maret 2022 melanjutkan peningkatan.
Dibandingkan dengan bulan sebelumnya dengan kredit.
Yang mengalami pertumbuhan sebesar 6,65% year on year.
Pertumbuhan kredit terjadi di berbagai kelompok bank.
Seiring berlanjutnya pemulihan aktivitas korporasi dan rumah tangga.
Pemulihan kinerja korporasi terus berlanjut.
yang tercermin dari perbaikan penjualan dan belanja modal.
Serta terjaganya kemampuan pembayar.
Dan pemulihan kinerja korporasi ini meningkatkan permintaan akan kredit dari perbankan.
Dari sisi penawaran oleh perbankan.
Standar penyaluran kredit terus melonggar.
Seiring menurunnya persepsi risiko kredit.
Pertumbuhan kredit UMKM juga meningkat.
Yaitu sebesar 14,98% year on year pada Maret 2022.
Khususnya bersumber dari kredit mikro dan kecil.
Pertumbuhan kredit dan DPK, dana pihak ketiga, pada tahun 2022 masih sesuai perakiraan.
Yaitu masing-masing dalam kisaran.
8% dan 7 sampai.

Di bidang sistem pembayaran, Bank Indonesia terus memperkuat kebijakan sistem pembayaran yang cepat.
Mudah, murah, aman, dan handal, serta inklusif dalam.
Rangka mendorong pertumbuhan ekonomi.
Khususnya dari peningkatan konsumsi.
Masyarakat. Transaksi ekonomi.
Dan keuangan digital menunjukkan perkembangan pesat.
Seiring dengan peningkatan akseptasi dan preferensi masyarakat dalam berbelanja daring.
Perluasan dan kemudahan sistem pembayaran digital.

Di sisi non-tunai, nilai transaksi uang elektronik pada triwulan 1 2022 tercatat tumbuh 42,06% year on year.
Dan untuk keseluruhan tahun 2022 diproyeksikan akan meningkat 18,03% year on year.
Hingga mencapai Rp360 triliun.
Nilai transaksi digital banking pada triwulan 1 2022 meningkat 34,9% year on year.
Dan untuk keseluruhan tahun 2022 diproyeksikan akan meningkat 26,72% year on year.
Hingga mencapai Rp51.729 triliun.
Bank Indonesia terus melanjutkan upaya perluasan.
Layanan BI Fast melalui mobile banking serta meningkatkan komunikasi kepada masyarakat dan lembaga terkait.
Sinergi dengan pemerintah juga terus diperkuat untuk mendorong percepatan digitalisasi pembayaran.
Melalui elektronifikasi bantuan sosial, transaksi pemerintah daerah, serta transportasi.
Di sisi tunai, uang kartal.
Yang diedarkan pada triwulan 1 2022 meningkat 13,58% year on year.
Bank Indonesia memperkuat layanan kas kepada masyarakat melalui implementasi digitalisasi layanan kas keliling.
Pintar, menjaga ketersediaan uang tunai, termasuk tambahan penyediaan uang sebesar Rp27,4 triliun.
Sehingga menjadi Rp202,7 triliun selama periode bulan Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah.
Serta memperkuat kerjasama kelembagaan dalam pengedaran uang ke seluruh wilayah NKRI.
Pertumbuhan kredit terus mengalami peningkatan.
Baik dari sisi penawaran perbankan maupun dari sisi permintaan sisi korporasi.
Dari sisi penawaran oleh perbankan, terjadi perbaikan lebih lanjut.
Tidak hanya dari sisi suku bunga, juga karena likuiditas yang berlebih di perbankan.
Lebih dari itu, tadi kami jelaskan bahwa lending standard dari perbankan itu juga terus mengalami perbaikan.
Dalam arti bahwa appetite perbankan dalam menyalurkan kredit itu semakin.
Dari sisi permintaan, bahwa kondisi korporasi terus menunjukkan perbaikan.
Dengan peningkatan dan perbaikan dari sisi penawaran perbankan dan permintaan dari sisi korporasi.
Dengan kinerja korporasi yang membaik, itulah kami perkirakan bahwa pertumbuhan kredit.
mencapai 6,65% terus akan menunjukkan peningkatan.
Secara keseluruhan, kami perkirakan kredit akan tumbuh 6-8% untuk tahun
Tentu saja sektor-sektor yang berkaitan dengan industri makan minuman dan perdagangan.
Baik eceran maupun perdagangan.
Dan sektor-sektor transformasi logistik yang juga terus mengalami perbaikan.
Saat ini Payment ID masih dalam conceptual design.
Jadi kita akan mencari unique key identifier-nya.
Ini merupakan persyaratan data granular.
Untuk ekosistem IKD, baik dari individu maupun badan usaha.
Jadi sebenarnya rekan-rekan wartawan, payment ID ini sebenarnya untuk internal BI.
Jadi kita mengambil nanti dari NIK maupun NPWP.
Jadi ini bukan untuk transaksi, tapi untuk

Komitmen Bank Indonesia juga adalah untuk terus memperkuat kebijakan sistem pembayaran dan pengelolaan uang rupiah.
Dalam rangka menghadapi Lebaran Idul Fitri 1443 Hijriah.
Kami terus melakukan kalibrasi untuk kebijakan-kebijakan tersebut.
Terkait dengan pelayanan sistem pembayaran.
Seperti tadi disampaikan oleh Pak Doni, kita akan terus mempersiapkan BIFAS.
Supaya bisa dilakukan untuk transaksi 24 jam 7 hari.
Dan kemudian dari sisi tunai kami menambahkan karena ada perpanjangan dari libur kita.
Maka ditingkatkan sebesar 27 triliun menjadi sekarang 202,7 triliun atau meningkat 31,2% dari tahun lalu.
Kami juga terus memperkuat titik-titik untuk penukaran.
Baik dengan kerjasama dengan perbankan maupun dengan kas keliling Bank Indonesia.
Dan sekarang kita sudah menggunakan aplikasi.

Maupun agar masyarakat lebih nyaman untuk menukarkan uangnya.